Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengonfirmasi bahwa Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Wapres terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Telah mulai merancang susunan kabinet pemerintahan mendatang.
Muzani menyatakan penyusunan sudah mulai dilakukan dengan memperhitungkan kebutuhan pemerintah di masa yang akan datang.
Menurut Muzani, susunan kabinet tengah diotak-atik oleh Prabowo Gibran.
Meski ia tak menyebut siapa saja calon menteri yang akan mengisi kabinet nanti.
Pasca penetapan presiden terpilih oleh KPU, Prabowo telah sowan dengan sejumlah ketum partai non-koalisi seperti Surya Paloh dan Muhaimin Iskandar.
Kebutuhan menteri berdasar dengan kebutuhan pemerintahan yang akan datang. Kebutuhan pemerintahan yang akan datang itu bergantung kepada perencanaan program kerja pemerintah yang akan datang.
Sehingga itu sedang di breakdown oleh Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Politisi senior Partai Golkar sekaligus mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla memuji langkah Presiden terpilih untuk merangkul elit dan partai politik usai gelaran Pilpres 2024.
JK mengingatkan pentingnya partai politik yang berperan menjadi oposisi untuk mengontrol jalannya pemerintahan.
Ada posisi supaya ada mengoreksi, tapi perlu juga pemahaman. Seperti saya katakan, politik memang masalah, tapi kondisi masyarakat dan apa yang kita hadapi bisa lebih berat daripada masalah.
Memang semua pemerintah itu bagaimana mayoritas di DPR.
Karena kalau tidak mayoritas.
Pemerintah juga tidak akan jalan mulus.
Sementara itu, meski telah mengumumkan merapat di barisan Prabowo Gibran,
Partai Kebangkitan Bangsa belum bisa memastikan soal jatah kursi menteri di kabinet.
Dan masih menunggu keputusan dari Prabowo sebagai presiden terpilih.
Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid menyebut masih menanti perkembangan apakah partai yang dipimpin oleh Cawapres Pemilu 2024.
Muhaimin Iskandar akan berada di dalam kabinet Prabowo Gibran nanti.
pemilu dua ribu dua puluh empat muhaimin iskandar menunggu perkembangan
Kan nunggu pelantikan nanti kalau soal kepastian sudah di dalam.
Masih 6 bulan. Urusannya dengan menteri kan ketika seorang presiden sudah memiliki hak prerogatif.
Sekarang kan Pak Prabowo presiden terpilih, pemenang Pilpres.
Nanti tanggal 20 Oktober beliau menjadi presiden sekaligus kepala negara yang memiliki hak prerogatif untuk mengangkat menterinya.
Nanti kalau soal ditanya PKB sudah menyiapkan menteri belum, tanya ketum kita nanti.